Menghadapi masa mudik Lebaran 2023, Presiden Joko Widodo mengingatkan jajarannya.
Agar kemacetan di Pelabuhan Merak pada arus mudik tahun lalu tak terulang kembali tahun ini.
Joko Widodo meminta seluruh pihak membuat langkah antisipasi.
Akan lonjakan pemudik hingga 123 juta orang pada Lebaran tahun ini.
Sekali lagi, nanti akan kita lihat jalannya manajemen itu di lapangan seperti apa.
Karena kalau kita ingat tahun yang lalu problem besar ada di Administrasi Jakarta.